Sebuah video berisi adegan kekerasan yang diduga dilakukan seorang polisi di Pangkal Pinang, Bangka Belitung, viral di media sosial.
Polisi tersebut kini dimutasikan dari jabatannya.
Kepada detik.com, asisten SDM Kapolri Irjen Arief Sulistianto membenarkan pencopotan tersebut.
Surat telegram berisi instruksi pencopotan tersebut dikeluarkan Jumat ini.
Polisi tersebut akan menjalani pemeriksaan.
Mutasi diperintahkan dilaksanakan paling lambat 7 hari terhitung mulai tanggal mutasi ditetapkan.
Video viral ini berawal dari kasus pencurian pada Rabu malam di sebuah minimarket di Pangkal Pinang.
Dalam video tampak seorang pria berpakaian dengan tulisan polisi menendang seorang wanita yang dituduh mencuri.
Saat ini kasusnya masih dalam proses penyidikan Kepolisian Pangkal Pinang.